Dan kini sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon Gendis, Humas dari Aliansi Mahasiswa UGM.
Selamat sore, Gendis.
Selamat sore menjelang malam.
Ya, Gendis, kampus Anda menjadi trending di lini masa dalam beberapa hari belakangan.
Sebenarnya apa yang ingin Anda dan teman-teman suarakan?
Sebenarnya ini adalah hasil dari akumulasi pergerakan yang coba dilakukan oleh teman-teman sejak tahun lalu.
Ini adalah upaya menagih janji dari pihak kampus sendiri yang sudah menjanjikan tanggal 13 Desember 2000.
Peraturan pencegahan dan penanganan kekerasan seksual di kampus itu telah disahkan.
Namun karena tanggal 13 kemarin ternyata.
Sudah dipastikan dari pihak kampus mengatakan bahwa tidak ada pengesahan peraturan tersebut.
Maka kemudian teman-teman ingin berupaya untuk menagih janji yang telah diutarakan oleh pihak rektorat pada aksi yang telah dilakukan satu bulan sebelumnya.
yaitu tanggal tiga belas november dua ribu sembilan belas
Alasan tidak mengesahkannya apa nih dari kampus, Gendis?
Dari pihak kampus mengatakan ada proses-proses.
Proses-proses yang belum selesai di pihak senat akademik.
Namun yang perlu kita garis bawahi di sini adalah.
Alasan ini bukan alasan pertama kali dilontarkan oleh pihak rektorat.
Namun sebelumnya sudah pernah dan cukup berkali-kali dilontarkan oleh pihak pesawat dengan alasan yang sama.
Yaitu peraturan ini berhenti di senat akademik tanpa ada follow up yang jelas.
Tentang kapan pengesahan peraturan tersebut.
Dari pihak kampus dalam satu tahun terakhir ini.
Apakah sudah sampai mana sebenarnya pembicaraannya dengan aliansi mahasiswa di UGM sendiri?
Ya, sebenarnya upaya teman-teman ini sudah berjalan selama kurang lebih 1 tahun penuh.
Jika kita hitung melalui naiknya kasus kekerasan seksual di kampus UGM.
Yang pada saat itu menjadi perbincangan tahun 2018 akhir.
Kemudian memang pihak kampus mengatakan akan memberikan wewenang kepada tim perumus.
Draft peraturan penanganan pencegahan dan penanganan kekerasan seksual.
Yang sebenarnya sudah selesai dilakukan dan sudah diserahkan kepada pihak kampus.
Pada bulan Mei 2019.
Namun kemudian alasan itu mulai dilontarkan, alasan tadi yang seperti yang saya katakan.
Soal syarat akademik.
Kemudian sinkronisasi peraturan-peraturan.
Yang ada di internal UGM itu berjalan sejak bulan Mei.
Dan dengan janji-janji bahwa bulan Desember tanggal 13 akan disahkan.
Oke, Gendis, ini kan dalam 2 hari terakhir ini kampus Anda dan juga tagar UGM bohong lagi ini kan.
Ngebum ya dan juga menjadi viral di lini masa.
Sampai sekarang sudah adakah mediasi dari kampus ke mahasiswa?
Terkait dengan tagar ini sendiri?
Ya, sayangnya belum ada pihak kampus yang mendekati tim dari kawan-kawan aliansi.
Karena memang selama satu tahun terakhir.
Proses apa namanya, proses komunikasi.
Selalu dilakukan dan dimulai oleh kawan-kawan mahasiswa.
Baik menanyakan progres ataupun menanyakan kejelasan termasuk menagih janji-janji dari rektorat.
Dan yang di dalamnya adalah juga termasuk soal tagar yang.
Sempat menjadi
Topik di beberapa media sosial dan menjadi bahasan yang ada.
Dan mungkin bukan hanya di ketataran UGM saja, tapi mungkin juga di luar UGM.
Lalu tanggapan dari kampus apa nih? Mengingat tanggal 13 kemarin itu tidak ada.
Tidak jadinya pengesahan peraturan anti kekerasan seksual.
Nah, dari pihak kampus sendiri apakah menjanjikan tanggal di ke depannya?
Ya, sayangnya sekali belum ada konfirmasi tentang tanggal pengesahan di masa yang akan datang.
Ketika teman-teman perwakilan dari kami melakukan membuka komunikasi pada tanggal 13 Desember.
Untuk menagih janji aksi sebelumnya, sebulan sebelumnya, respon dari pihak kampus adalah justru mengatakan bahwa.
Draft ini belum sampai pada senat akademik.
Ini kemudian tidak sinkron dengan alasan-alasan sebelumnya yang sering kali kami dapatkan, yaitu proses senat akademik, pengesahan dari senat akademik yang sedang diupayakan.
Ya, terima kasih Gendis, Humas dari Aliansi Mahasiswa UGM yang telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.